Selain terkenal dengan sebutan Kota Soto, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur juga punya kampung rambutan.
Lantaran banyaknya pohon rambutan yang ditanam di kebun dan pekarangan rumah.
Dan inilah kebun rambutan yang disulap jadi agrowisata petik rambutan milik Haja Menik.
Yang berada di Desa Sugihan, Kecamatan Solokuro.
Di sini pengunjung bisa bebas memetik dan makan rambutan sepuasnya.
Ada rambutan jenis Binjai hingga Aceh.
Pohonnya juga tumbuh tidak begitu tinggi sehingga mudah dipetik bahkan untuk anak-anak.
Selain makan sepuasnya, pengunjung juga membeli buah rambutan sebagai oleh-oleh di rumah.
Untuk membeli 1 kilogram rambutan, pengunjung cukup merogoh kocek 10 hingga 15 ribu rupiah.
Ya karena saya tertarik saja, karena di Lamongan ini kan bukan terkenal dengan apa buah rambutannya ya.
Biasanya rambutan kan di daratan tinggi tuh, biasa di pegunungan.
Terus rasanya gimana tadi?
Ya manis sih, kayak rambutan di tempat-tempat yang lain.
Terus sensasinya apa bisa di sini?
Sensasinya sih karena apa ya? Kita bisa langsung memetik sendiri gitu.
Pemilik kebun rambutan mengaku ide membuka agrowisata rambutan ini lantaran murahnya harganya dipatok tengkulak.
Nah, waktu itu bapak saya menanam hanya saja-saja.
Kemudian kita penjualannya itu agak.
Sulit, kita ambil kemudian kita bawa ke pasar.
Kemudian berjalannya waktu, dengan adanya media, kami buat untuk wisata edukasi, sudah berjalan 7 tahun ini.
Bergeser ke Tasikmalaya, Jawa Barat, ada kebun melon dengan konsep greenhouse modern di kawasan wisata Karangresik.
Selain bisa swafoto dengan latar.
3.000 pohon melon, pengunjung juga bisa memetik langsung buah melon yang diinginkan.
Bonusnya, pengunjung bisa mendapatkan edukasi cara memetik melon yang baik dan tepat.
Di masa pandemi, pengunjung disarankan mengkonsumsi melon di rumah saja.
Melon tidak busuk kok disimpan satu bulan jika dipanen dengan benar.
Di sini kan sudah menerapkan sistem greenhouse ya.
Lalu lahannya juga cukup kering dan juga bersih gitu.
Bisa dilihat mulsanya juga plastik, jadi untuk seukuran kebun itu bersih.
Makanya saya suka ke kebun ini.
1 kilogram buah melon yang dipetik dihargai Rp25.000.
Ada 4 jenis melon yang ditanam, mulai golden melon, Sakata, Kirani, dan Adinda. Itu bukan duren.
Omset penjualannya bisa mencapai jutaan rupiah per hari.
Jadi mau ikutan putik buah yang mana nih?
Tim Liputan CNN Indonesia.